Ya, kita ke informasi olahraga tanah air. Lalu Muhammad Zohri dan Sapwaturrahman akan menjadi wakil Indonesia di kejuaraan atletik di Jepang yang juga merupakan tes event untuk Olimpiade Tokyo 2020.
Ya, setelah satu tahun lebih absen dari pertandingan akibat pandemi, kesempatan ini akan digunakan Zohri dan Sapwa untuk menguji kemampuan dan mental bertanding.
Kejuaraan Atletik Continental Tour Gold di Tokyo 9 Mei mendatang, Zohri dan Sapwaturrahman akan turun di nomor andalannya masing-masing, yaitu nomor 100 meter dan lompat jauh.
Berlangsung di National Stadium Tokyo, Jepang, kejuaraan ini juga digunakan sebagai tes event untuk Olimpiade Tokyo yang rencananya akan digelar Juli mendatang.
Sebelum bertolak menuju Jepang, Ketua Umum PB PASI Luhut Binsar Panjaitan menyempatkan untuk datang ke Stadion Madya dan menyaksikan langsung latihan pelatnas atletik Indonesia.
Bagi Zohri yang sudah memastikan diri lolos ke Olimpiade, hal ini merupakan keuntungan tersendiri karena bisa mencoba venue yang akan digunakan di Olimpiade nanti.
Bersyukur sekali bisa ngetes mental dulu gitu.
Ya, semoga di tes event besok ya catatan waktu lebih bagus sih.
Tapi kalau dia bisa bikin di bawah 10 detik, nanti kita kasih bonus dia lah.
Karena menurut saya ini pertama kali nanti Indonesia di bawah 10 ya.
Motivasi tinggi juga dimiliki oleh Sapwaturrahman.
Tampil di Jepang, Sapwa akan berusaha keras untuk memenuhi limit lompatan demi bisa lolos langsung ke Olimpiade.
dari hasil latihan selama ini sapuatur rahman
Cukup optimistis dapat memberikan hasil yang terbaik.
Memang kita agak canggung ya kalau saya sendiri karena ada 1,5 tahun nggak bertanding akibat pandemi.
Tapi motivasinya besar karena ada motivasi untuk kejar limit Olimpiade.
Kejuaraan Atletik Continental Tour Gold di Tokyo ini merupakan seri pembuka dari 11 seri yang direncanakan akan digelar di sepanjang tahun 2020.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.